Kendati sudah disahkan, Perpu yang kini menjadi Undang-Undang Ormas ini justru dikhawatirkan menjadi ancaman bagi kehidupan berdemokrasi.
Beberapa fraksi di DPR hingga Perpu tersebut disahkan masih tetap pada pendiriannya menolak Perpu menjadi undang-undang.
Melalui rapat paripurna, DPR akhirnya mensahkan Perpu Nomor 2 Tahun 2017 tentang Ormas menjadi undang-undang.
Pengesahan menjadi undang-undang itu dilakukan melalui mekanisme voting setelah forum lobi gagal mencapai mufakat.
Kita telah mendapatkan hasil di sini bahwa dari anggota yang hadir 314 setuju dengan Perpu.
Dan 131 anggota tidak setuju dengan total 445 anggota yang hadir dan terdaftar.
Karena itu, dengan demikian, dengan mempertimbangkan berbagai catatan yang telah disampaikan oleh fraksi-fraksi yang ada.
Maka rapat paripurna menyetujui.
Perpu nomor 2 tahun 2017. Hidup Pancasila, NKRI Bhinneka Tunggal Ika. Perubahan atas Undang-Undang Nomor 17 tahun 2013 tentang Ormas menjadi undang-undang.
Terdapat 7 fraksi yang menerima Perpu tersebut sebagai undang-undang.
Yaitu fraksi PDI Perjuangan, PKB, P3, Golkar, Nasdem, Hanura, dan Partai Demokrat.
Namun fraksi Partai Demokrat, PKB, dan P3 memberi catatan khusus.
Agar pemerintah bersama DPR melakukan revisi.
Sementara tiga fraksi lain, PKS, Gerindra, dan PAN menolak pengesahan Perpu tersebut.
Dengan alasan penghapusan proses pengadilan bertentangan dengan asas hukum.
Gerindra dari awal mengatakan bahwa Perpu itu diajukan oleh Presiden.
Menurut pandangan kami jauh dari memenuhi persyaratan seharusnya Perpu itu dikeluarkan.
Tidak ada keadaan yang genting, tidak ada kedaruratan.
Dan itu sebabnya kami merasa tidak ada kegentingan tersebut sehingga Perpu itu dianggap tidak perlu.
Yang kedua, dalam isi Perpu tersebut, menurut hemat kami, kita menafikan diri sebagai negara hukum, sebagai negara demokrasi.
Dengan disahkannya Perpu Ormas menjadi undang-undang.
Pemerintah memiliki kewenangan untuk membubarkan sebuah ormas yang dinilai bertentangan dengan
Pancasila dan mengancam NKRI.
Namun pembubaran ormas atau pencabutan status badan hukum ormas adalah tahapan terakhir setelah mekanisme lainnya.
Seperti peringatan tertulis hingga penghentian kegiatan.
DPR akhirnya menyetujui Perpu yang dikeluarkan Presiden dalam mengatur dan membubarkan ormas yang dinilai anti Pancasila.
Namun tiga fraksi yang menolak Perpu tetap dengan argumennya dan menyoroti hilangnya ruang peradilan dalam membubarkan ormas.
Benarkah jika tidak direvisi, maka Perpu yang kini menjadi undang-undang ormas ini justru menjadi ancaman bagi kehidupan berdemokrasi?
Kami mengulasnya kali ini dengan pakar hukum tata negara Refli Harun.
Selamat malam Bang Refli, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI dari fraksi Demokrat Fandi Utomo.
Selamat malam Pak Wandi.
Terima kasih sudah hadir.
Dan Yandri Susanto, anggota Komisi 2 fraksi Partai Amanat Nasional yang bergabung dari gedung DPR RI.
Selamat malam, Bang Yandri.
Selamat malam Mas Indra, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Baik, saya mulai dari Pak Fandi terlebih dahulu karena menarik nih posisi Partai Demokrat menerima dengan catatan.
Kan dalam rapat-rapat sebelumnya Demokrat menyampaikan syarat bahwa mau menerima Perpu jika pemerintah setuju dengan revisi itu.
Nah, apa yang kemudian sebenarnya menjadi poin-poin begitu bagi Demokrat dalam pasal Perpu itu yang harus direvisi kemudian, Pak?
Yang pertama,
Saya ingin menegaskan posisi awal Demokrat itu menolak terhadap.
Menolak dari awal menolak ya?
Ya, tapi ini kan tidak ada jalan keluar. Ini sesuatu yang membahayakan nasib masa depan CSO kita.
Membahayakan nasib masa depan CSO itu berarti membahayakan juga masa depan bangsa dan negara.
Karena peran CSO itu, peran civil society itu harusnya makin hari makin kuat karena tidak mungkin ada negara yang bisa ngurusi semua itu.
Nah, itu oleh karena itu maka kita minta kepada pemerintah.
Sejak awal Demokrat sudah minta kepada pemerintah jaminan bahwa Perpu ini kalau memang sudah disetujui akan direvisi.
Maka saya selaku Kapoksi fraksi Partai Demokrat tentu melakukan pembicaraan-pembicaraan dengan fraksi-fraksi dan dengan pemerintah.
Lobby pada hari Jumat jam 10 pagi sampai jam 3 sore itu, dan dilanjutkan dengan pertemuan dengan pemerintah, kita mendapatkan komitmen bahwa pemerintah itu setuju untuk melakukan revisi Perpu Ormas ini setelah diundangkan.
Hari apa, Pak? Jumat?
Tadi di paripurna ditegaskan lagi oleh ketua fraksi kami, Pak Edi Baskoro Yudhoyono.
dengan minta jaminan kepada fraksi kami
Minta jaminan kepada fraksi fraksi di DPR dan minta jaminan dari pemerintah.
Wakil pemerintah ini kan Pak Mendagri, Menkumham, dan Menkominfo.
Beliau bertemu dengan beliau bertiga, disaksikan oleh fraksi fraksi lain, dan mendapat komitmen dari 7 fraksi yang mendukung Perpu.
Karena ini kita butuhkan untuk memastikan apakah Demokrat akan menjawab menerima.
Atau menolak. Gitu.
Dan kita menerima jawaban itu tadi di dalam forum lobby di rapat paripurna.
Kita mendapatkan jawaban itu.
Maka Pak Ketua Fraksi Partai Demokrat memutuskan untuk menerima.
Karena ini adalah jalan yang paling mungkin untuk kita tempuh.
Nah itu dia kenapa? Kenapa?
Anda tadi sempat mengatakan tidak ada solusi jalan keluar.

Sementara yang ini adalah jalan yang paling mungkin untuk ditempuh.
Jadi kita semua tahu, termasuk yang nolak itu tahu, termasuk yang mendukung juga mengajukan keberatan.
Yang mendukung saja ngajukan keberatan.
Keberatan terhadap perpu ini?
Contoh PKB, P3 misalnya.
Atau misalnya kita bisa lihat ini di Islam yang di tengah saja itu Muhammadiyah menolak.
Nahdlatul Ulama menerima.
Bukannya biasa itu ya?
Ini kan pembelahan yang harus kita hati-hati.
Pembelahan itu boleh terjadi pada tingkat pikiran, pada tingkat pendapat, pada tingkat.
Jangan sampai ini menjadi apa?
Yang dimaksud tadi tidak ada solusi itu bagi Demokrat apa?
Karena kalau misalnya memutuskan menolak pun intinya tetap kalah kalau voting.
Kita ini kan ada realitas politik.
realitas politik kita itu enam fraksi pendukung pemerintah itu
Pendukung pemerintah itu sudah kita ketahui sejak awal pasti mendukung, menerima.
Artinya di voting pun tetap kalah gitu.
Lebih baik menerima tapi minta jaminan revisi.
Yang bisa kita lakukan ya sebisa mungkin kita mendapatkan jaminan bahwa item-item yang diberatkan itu, terutama satu.
Menyangkut soal proses peradilan.
Proses peradilan ya yang tidak ada di Perpu itu ya.
Itu harus dianukan dengan jelas.
Yang kedua menyangkut sanksi pidana.
Sanksi pidana itu.
Yang ketiga menyangkut tahapan.
Tahapan pembinaan sampai dengan jatuhnya saksi.
Kalau yang di Perpu itu kan 7 hari saja ya.
Kalau yang di Perpu 7 hari ada plusnya juga.
Ada plusnya juga.
Peringatannya saja yang 7 hari.
Yang terpenting sebetulnya kan terhadap semua kritik mulai dari persoalan interpretasi tunggal Pancasila.
Interpretasi tunggal ya.
Yang berkaitan dengan persoalan demokrasi kita.
Itu semua kan kejawab kalau fungsi pengadilan dikembalikan.
Jadi saya pribadi berbicara dengan Mbak Mendagri selaku wakil pemerintah dan menanyakan kembali di forum lobby hari Jumat, dikonfirmasi ulang oleh ketua fraksi saya, Pak Edi Baskoro Yudhoyono tadi siang.
Dan disampaikan secara eksplisit oleh Mendagri dalam jawaban baik di pembahasan tingkat satu maupun di pembahasan tingkat.
Di paripurna tadi maksudnya disampaikan.
Paripurna disampaikan eksplisit.
Cuma pertanyaan begini Pak, sebelum kita break.
apakah itu bisa menjadi jaminan kemudian di pembahasan tingkat dua
Kemudian pemerintah benar-benar mau merevisi.
Nanti kita ulas lebih lanjut setelah jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, tadi pandangan Partai Demokrat tadi ketika menerima dengan catatan sudah terjawab sebenarnya pertanyaan saya.
Apa yang bisa menjadi jaminan bahwa revisi?
Itu akan dilakukan.
Partai Partai Demokrat itu bukan menerima dengan catatan.
Menerima dengan kesepakatan.
Menerima dengan kesepakatan.
Ya beda itu. Oke.
Kalau menerima dengan catatan itu artinya catatan itu boleh diabaikan karena di dalam Perpu itu hanya menerima atau menolak. Ya kan?
Dan kesepakatan ini sudah disampaikan bahkan di depan paripurna ya.
Itu disampaikan secara eksplisit oleh pemerintah baik di pembahasan tingkat pertama maupun tingkat dua di paripurna.
Mau merevisi beberapa pasal yang penting termasuk hilangnya ruang peradilan.
Nah, saya sekarang bertanya ke fraksi Partai Amanat Nasional begitu Bang Yandri.
Kalau memang kemudian prosesnya ada semacam bahwa kesepakatan bahwa akan revisi.
Sebenarnya yang menjadi poin keberatan dari fraksi fraksi yang menolak termasuk di antaranya PAN ini kan adalah tadi sama.
Hilangnya ruang peradilan.
Kemudian apa namanya interpretasi tunggal tentang anti Pancasila yang hanya dimiliki oleh dalam perpu ini hanya dimiliki oleh pemerintah.
Kan itu hilang kemudian ketika ruang peradilan itu kembali hadir.
Kembali diadakan dalam undang undang ormas yang sebelumnya dari Perpu ini.
Apa yang kemudian membuat PAN tetap menolak Perpu ini?
Ya, Bang Yandri, saya sedikit sampaikan apa namanya awalan begitu ya. Kalau dari Partai Demokrat tadi memang sudah ada jaminan bahwa. Saya.
Udah dengar saya, Mas.
Bagaimana, apa yang membuat PAN kemudian
Jadi begini, apa yang disampaikan Pak Fandi tadi.
Termasuk juga dengan P3, PKB. Kan ada 6 fraksi sebenarnya yang sangat mengkritisi Perpu Ormas ini.
Artinya dan pemerintah juga sadar ada masalah di Perpu ini gitu loh.
Menurut saya agak lucu juga ketika Perpu ini banyak masalah terus diterima gitu loh.
Kan lebih aman kita tolak.
Revisi Undang-Undang Nomor 17.
revisi undang undang nomor tujuh belas tahun dua ribu tiga belas
Tadi kan bilang Pak Pandi ya masa peradilan dihilangkan.
Pidana jadi masalah dan lain sebagainya kan.
Jadi kenapa misalnya PKB yang begitu keras isinya, tapi ujungnya menerima.
Kemudian P3 juga begitu menerima.
Saya kira kalau misalkan kita, saya setuju dengan Bung Refli waktu di Komisi 2.
Udahlah, ini bukan masalah kewibawaan pemerintah, bukan masalah yang lain.
Tetapi ini menyangkut nasib negara kita ke depan gitu loh.
Maka yang paling bisa kita pegang itu adalah ketika kita tolak, kita revisi Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013.
Kalau misalnya sudah diterima, ya mungkin masih ada waktu yang panjang lagi, kapan direvisi.
Belum ada jaminan maksudnya.
Perdebatannya nanti.
Kan yang paling aman ketika kita tolak Perpu ini kan artinya yang dikhawatirkan oleh Pak Pandi tadi kan stop dulu kan.
Masalah pembubaran semena-mena, kemudian masalah hukuman penjara yang tidak sesuai dengan perjalanan bangsa ini.
Nah, ketika dia diterima, maka Perpu ini langsung menjadi undang-undang.
Dari ketika dia ditandatangani sampai sekarang berlaku, tambah disetujui ya tambah berlaku lagi gitu loh.
Nah, oleh karena itu proses sudah berlangsung, ya itu kami hormati.
Namanya proses politik.
Proses politik itu kadang-kadang bukan masalah benar salah, Mas.
Jadi PAN ya tetap berkomitmen, tetap berkesimpulan bahwa menolak itu adalah yang paling pas untuk pembelajaran politik.
Bahwa kita ingin kasih pesan kepada pemerintah mana pun nanti.
Tidak sembarang mengeluarkan perpu karena akibatnya sungguh luar biasa.
Nah, oleh karena itu misalkan Mendagri menyadari ini banyak masalah.
Pemerintah juga menyadari banyak masalah.
Kemudian yang menerima di Komisi 2, misalkan dari Gereja Indonesia, dari Walubi, dari mana-mana itu mereka menyanyikan kenapa peradilan ini dihilangkan.
Kenapa hukumannya terlalu berat?
Artinya kan memang Perpu ini bermasalah.
Nah, oleh menurut PAN, kita sudah final bahwa Pancasila itu harus kita jaga sama-sama.
Udah final itu nggak boleh diperdebatkan lagi. Tapi
Menjadi perdebatan tadi yang panjang, menurut PAN tolak aja.
lebih baik kita repisi undang undang nomor tujuh belas satu dua ribu tiga belas
17 tahun 2013 itu lebih pasti.
Iya, daripada kita terima terus langsung berlaku lagi Perpu ini dan menjadi undang-undang.
Artinya dalam rentang waktu tertentu.
Saya juga nggak tahu apakah benar-benar ada revisi, Mas.
Saya juga nggak tahu.
tadi sudah ada jaminan katanya dari pak fandi tadi
Sudah pasti hari ini.
Menurut Pak Fandi dari wakil pemerintah.
Janji itu menjadi kenyataan.
Janji itu menjadi kenyataan mudah-mudahan dan PAN.
Termasuk akan mengawal nanti kalau ada revisi.
Tapi lebih aman saya bilang tadi kalau kita tolak.
Tapi sudahlah, ini sudah proses politik sudah terjadi.
Dan hasilnya sudah disahkan ya kita hormati.
Tentu PR berikutnya kalau ada masyarakat yang mau judicial review kepada MK silakan.
Bagi praksi praksi, terutama dari praksi praksi yang menolak, tentu kami akan menyusun hal hal yang perlu direvisi.
Dan kita tagih janji Pak Jokowi dan partai-partai koalisi yang lain bahwa ini ada jaminan.
Ada revisi karena itu memang cukup berbahaya bagi kehidupan bangsa kita hari ini.
Berdemokrasi ya begitu ya.
Baik, saya ke Bang Refli.
Bang Refli juga sempat dimintai pendapatnya di Komisi 2 tentu saja.
Tapi sekarang ternyata hasil akhirnya memang kemudian disahkan.
Walaupun tadi ada warna dari Partai Demokrat, PKB dan juga P3 menerima dengan kesepakatan Pak ya bahasanya.
Karena itu lebih mengikat lagi gitu ya.
Jadi agak dibedakan sedikit.
Sebetulnya kalau PKB dengan P3 itu menerima dengan catatan.
Oh, Demokrat beda nih ya.
Kalau Demokrat ini minta kesepakatan dulu, baru kita terima.
Kalau kami tadi tidak dapat kesepakatan, ya kami tidak akan menerima.
kami akan menolak
Tetap menolak begitu ya?
Oke, berarti intinya ada kesepakatan yang nanti tinggal nagih begitu.
Tapi sekarang saya bicara soal revisi ini.
Kalau revisi kemudian ada dihadirkan peradilan lagi.
Kemudian apa namanya ada tahapan mekanisme menuju pembubaran itu ada pembinaan, teguran dan lain sebagainya.
Bukankah ini sebenarnya sama saja dengan undang undang yang tahun 2013, Bang Refli?
Kembali tiga substansi itu sesungguhnya substansi dua ribu.
Undang Undang Nomor 17 2013 yang dihilangkan dengan Perpu ini.
Karena pemerintah mau shortcut cepat.
Lalu kemudian ditambahi juga pidananya.
Lalu kemudian mekanisme persuasinya tidak ada lagi.
Nah, kalau itu dikembalikan, maka roh 17 2013 itu kembali lagi.
Dan kembalinya itu barangkali dengan sedikit revisi soal tahapan.
Karena saya sudah hitung.
Kalau menggunakan tahapan Undang-Undang 17 2013 itu memakan waktu 1,5 tahun lebih.
1,5 tahun ya.
Makanya kan waktu saya diundang oleh Komisi 2, saya sarankan ditolak saja.
Sama seperti Pak Yandri tadi mengatakan.
Lalu kemudian setelah itu kemudian segera diajukan revisi.
Karena sesungguhnya kalaupun misalnya revisi berjalan itu tidak terjadi kekosongan hukum.
Karena 17 2013 kan akan tetap sah sebagai dasar.
Karena perpunya sudah ditolak.
Lagian begini, saya kan berpikir ya.
Sebenarnya kan tidak ada kekosongan hukum satu.
Yang kedua, law enforcement itu bisa ditegakkan kalau ada pelanggaran hukum.
Dan tanpa harus menggunakan perpu.
Sebagai contoh misalnya ada ormas.
Ormas tersebut kemudian melakukan mengganggu masyarakat misalnya.
Maka bisa ditegakkan penegakan hukum tanpa harus melihat undang-undang keormasan.
Tapi itu pidana biasa saja kalau dia merusak.
Misalnya kemudian melakukan persekusi dan lain sebagainya.
Itu kan pidana biasa.
Dan di situlah negara hadir.
Jadi negara itu tegas terhadap kelompok kelompok ormas yang katakanlah melakukan pelanggaran pelanggaran hukum.
Tetapi kalau kemudian masalahnya masalah yang lebih politis.
Lebih sophisticated seperti misalnya dianggap anti Pancasila dan lain sebagainya.
Tidak boleh sembarangan penanganannya.
Penanganannya itu harus juga civilized.
Mulai dari proses pembinaan.
Lalu kemudian kalau terakhir bandel.
Baru kemudian pakai due process of law.
Saya yakin mereka yang langsung main dibubarkan ini.
Pasti mereka tidak akan menyerah.
Mereka kan bermimikri menjadi organisasi lain dan lain sebagainya.
Dan saya lihat justru dampaknya jauh lebih buruk ya.
Pemerintah ini seperti mau mengincar satu dua organisasi.
Tapi dengan mengobok-obok kolam.
Sehingga yang terjadi adalah.
Banyak ikan yang kemudian merasa terancam.
Padahal barangkali yang mau diincar satu dua ikan saja.
Tetapi itu pun tidak boleh.
Masa pemerintah mengincar organisasi masyarakat?
Cara berpikir demikian ini adalah cara berpikir.
Yang kemudian menggunakan tangan negara.
Untuk kemudian menggebuk society yang lainnya.
Saya hanya ingin mengatakan bahwa.
Sejarah itu jangan sampai terulang kembali.
Ketika zaman Orde Lama misalnya.
Masyumi misalnya.
Karena dianggap terlalu ekstrim kanan.
PKI tidak suka kan.
Menggunakan tangan negara.
Bagaimana caranya Masyumi dibubarkan.
Demikian juga kelompok misalnya kelompok sebaliknya.
Karena menganggap ini saingan.
Bagaimana caranya menggunakan tangan negara.
Agar kelompok ini dibubarkan.
Makanya kemudian di zaman Orde Lama.
Kita mengenalkan undang-undang subversif.
Dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Yang kemudian ternyata dipakai juga.
Oleh Pak Harto di zaman Orde Baru.
Nah, kalau kita bandingkan.
Perpu Ormas ini.
Itu sama buruknya dengan Undang Undang Nomor 8.
Tentang ormas di zaman Orde Baru.
Yang diganti dengan Undang-Undang Nomor 17 2013 ini.
Karena ini juga nggak ada proses apa apa.
Pokoknya yang namanya pemerintah.
Bisa bubarkan saat itu juga.
Dan lain sebagainya.
Ini kurang lebih sama saja.
Tetapi saya tahu nuansa politiknya.
Kan kita kan paham juga.
Saya kira pembelahan akibat pilkada DKI kemarin.
Sangat luar biasa.
Kelompok dalam politik Indonesia yang terbelah ini.
Satu mendukung ormas.
Satu, penentang ormas.
Yang mendukung ormas mengatakan.
Kalau menentang ormas berarti anti Pancasila.
Kemudian kalau yang penentang ormas mengatakan.
Bahwa pendukung Perpu itu adalah.
Mau memberangus umat Islam.
nah ini kan hal hal yang menurut saya
Yang salah kaprah jadinya.
Hal-hal yang menurut saya yang tidak produktif.
Kalau kita betul-betul menganalisis.
Bunyi perpu tersebut.
Banyak orang yang salah.
Perpu ini bukan hanya perpu yang mengatakan.
Bahwa sebuah organisasi bisa dibubarkan.
Kalau anti Pancasila.
Ada puluhan macam.
Yang bisa digunakan oleh pemerintah.
Untuk membubarkan ormas.
Bukan soal anti Pancasila saja nih.
Salah satu korbannya sudah ada.
Jadi Iluni U itu organisasinya kembar.
Ada yang SK 29 Juli.
Ada SK yang 21 Juli.
Nah, satu SK yang 21 Juli ini dibubarkan.
Dengan menggunakan Perpu ini. Oh, sudah ada lagi yang dibubarkan akibat Perpu ini?
Dan orang tidak ribut pada waktu itu.
Katakanlah ada organisasi kembar.
MKGR atau Kosgoro dan lain sebagainya.
Tinggal datang aja ke pemerintah.
Tolong dibubarkan salah satu organisasi lainnya.
Berarti ancaman yang dikhawatirkan soal itu.
Tapi kan orang tidak ribut.
Karena orang bicara tentang pembelahan politik kanan dan kiri. Anti Pancasila. Hanya sibuk.
Hanya sibuk kemudian.
Bagaimana persaingan politik menuju 2019.
Sangat mengerikan sekali kalau memang tidak direvisi.
Nantinya memang ini sebuah ancaman bagi demokrasi.
Yang sudah terjadi.
Ya, kita tentu kan tidak bisa mengatakan.
Orang seperti Presiden Jokowi punya.
Punya watak otoritarianisme.
Tapi kan kita juga tidak boleh memberikan cek kosong.
Kepada pemerintah di mana pun.
Apalagi pemerintah bisa berganti.
Kalau bagaimana kalau nanti kemudian muncul orang yang kuat?
Orang yang berwatak otoriter.
Dan memang otoriter misalnya begitu ya.
Anti demokrasi, dia pakai saja perpu ini.
Siapa yang tidak suka.
Ada kan puluhan alasannya kan.
Mengganggu ketertiban umum juga.
Mengganggu pejabat publik, pejabat negara.
Juga bisa dibubarkan itu.
Jadi kalau misalnya itu digunakan dengan segala alasan.
Semua organisasi itu pasti bisa dibubarkan.
Ada berapa tadi? 10?
Kriteria yang membuat sebuah organisasi.
Yang sementara yang sering dikedepankan sekarang.
Adalah soal yang anti Pancasila saja.
Padahal ada kriteria kriteria.
Ketertiban umum bisa dibubarkan.
Fundraising bagi partai politik bisa dibubarkan.
Gunakan lambang yang sama dengan organisasi lain.
Yang mirip-mirip bisa dibubarkan.
Menggunakan lambang organisasi internasional.
Bisa dibubarkan mau apa?
Oke, berarti kita selanjutnya di segmen selanjutnya setelah jeda ini.
Kita akan ulas.
Kapan revisi ini benar benar akan diwujudkan?
Nanti mungkin Partai Demokrat bisa menjelaskan.
Setelah jeda tetaplah bersama kami.
tidak ada yang ada yang dituduki kalau revisi ingin ditelepon
Dalam proses pembubaran ormas. Nah, sekarang saya mau tanya ke Partai Demokrat ini yang tadinya menolak.
Kemudian menerima tapi dengan minta jaminan.
Ada kesepakatan bahwa revisi. Tadi contoh sudah disampaikan oleh Bang Refli, sudah ada.
Tidak hanya HTI, sudah ada beberapa, sudah ada yang lain tadi Iluni UI itu menjadi juga dibubarkan.
Menggunakan perpu ormas ini.
Begitu Pak. Ini kami revisi tahu, segera dilakukan. Kami tahu data kami ada.
Di komisi itu data kami ada.
Termasuk bahayanya keterbelahan ini.
Bahayanya dan ancamannya itu.
Oleh karena itu keterbelahan ini harus betul-betul dikelola dengan baik.
Bayangkan kalau Perpu ini ditolak tanpa padahal dia di voting menang tanpa alternatif revisi.
Perpu ini menakutkan bukan hanya kepada yang sudah dibubarkan.
Kalau saya tidak salah tadi mengambil pandangan dari Pak Yandri tadi.
Sebenarnya kalau dilihat yang keberatan dengan perpu ini ada enam.
Memang dua di antaranya ini kan partai koalisi pendukung pemerintah.
Apakah apa yang membuat kemudian Demokrat yakin kalau voting justru menjadi 6 itu pro yang ke apa namanya Perpu itu?
Kami tiap hari kan kumpul.
Tiap hari ngumpul, tiap hari ngomong ya udah tahu. Jadi petanya.
Kalau yang begini votingnya terbuka.
Tapi giliran memilih orang, votingnya tertutup.
Ya, balik sebenarnya ya justru ya. Terbalik mestinya.
Jadi bahayanya keterbelahan ini sudah dalam posisi yang sangat.
Mengkhawatirkan gitu.
Keterbelahan ini sudah tidak pada tingkat pikiran saja itu.
Tapi punya potensi untuk lebih jauh dari itu.
Karena itu rakyat atau CSO yang ketakutan dengan Perpu Ormas ini harus punya harapan.
Ini yang harus kita kelola.
Supaya jangan sampai 1, 2, 3 hari ke depan kemudian muncul persoalan-persoalan yang lebih berat daripada ngurusi perpu sama undang-undang ormas ini.
Bikin undang undang ormas ini tidak sesulit kalau di lapangan kita punya persoalan yang serius sekali yang sudah melibatkan masa rakyat gitu.
Ini yang harapan yang harus sungguh-sungguh dikelola oleh partai politik, dikelola oleh pemerintah.
Dan saya bersyukur wakil pemerintah sudah menyatakan secara terbuka juga kepada media.
Kepada media juga bahwa pemerintah terbuka untuk melakukan revisi, melakukan perbaikan.
Revisi itu kan ya dia boleh diartikan perbaikan.
Sejauh tidak menyangkut ketentuan-ketentuan yang bertentangan dengan Pancasila, mengancam kedaulatan negara, NKRI, kira-kira gitulah.
Jadi maksudnya Partai Demokrat ini oke jalannya susah ini kalau voting pasti kalah begitu ya Pak ya?
Kalau voting pasti kalah, lebih baik Demokrat mengambil langkah menerima tapi menagih janji revisi itu segera.
Karena yang membahayakan itu soal peradilan dan lain.
Mekanisme revisi undang undang itu kan ada.
Boleh diusulkan oleh pemerintah, boleh juga kami yang usulkan.
Maka sejak beberapa hari yang lalu Demokrat sudah nyusun naskah akademik, sudah nyusun rancangan lah undang-undang yang.
Sejauh ini ada komitmen fraksi-fraksi ikut tanda tangan akan revisi tidak?
Ya, itu tidak dibutuhkan ya, itu tidak dibutuhkan.
Kita ini gentleman agreement saja.
Dan itu kan disaksikan oleh banyak orang dan disampaikan secara terbuka oleh menteri yang mewakili pemerintah.
Ini kan bukan.
Bukan sesuatu yang harus kita pertanyakan dengan stempel atau teken materai gitu kan.
Tapi memang kalau.
ini kan proses politik ya
Kalau Anda melihat apa niat dari pemerintah, mungkin dari wakil-wakilnya seperti Mendagri, Menkumham, memang menyambut baik itu untuk revisi itu.
Sekarang gini loh ya.
Ini Nahdlatul Ulama itu 40 juta.
PP Muhammadiyah ini 25 juta lebih.
Ini terbelah ini.
Juta itu angka yang luar biasa besar.
Jangankan 25 juta, anggaplah 100 ribu, 10 ribu, satu orang rakyat pun harus kita lindungi dan kita kelola ekspektasinya.
Di dalam negara kita ini.
Nah, ini poin penting yang harus sungguh-sungguh kita kelola di dalam perpolitikan nasional kita.
Jangan sampai chaos.
Ini dari undang-undang ke perpu sudah blunder.
Nanti didorong lagi malah jadi chaos.
Negara itu punya instrumen instrumen yang bisa menjadi terpaksa harus melakukan tindakan tindakan represif.
Dan itu yang harus kita jaga sama-sama.
Kita jaga sama-sama lah pemerintah kita ini supaya sungguh-sungguh bersedia untuk mendengarkan aspirasi.
Bahkan yang ini satu saya tunjukkan contoh satu yang nolak saja sudah 25 juta.
Kalau diakumulasi, diakumulasi, ya ini harus kita kelola.
Perbedaan itu harus kita kelola dengan baik.
Sekarang waktunya untuk mulai membangun begini.
Apa sih kesamaan kita ini?
Tiap hari orang bahas perbedaan terus ini.
Kesamaan kita itu apa?
Tujuan kita berbangsa dan bernegara Terkait dengan itu, Pak.
Reaksi yang Anda baca dari wakil wakil pemerintah ini memang berniat untuk memang merevisi tidak?
Yang ada menurut pandangan Anda begitu.
Menurut saya iya.
Apa ini segera sekedar kesepakatan agar bisa goal aja?
Menurut saya iya, karena menteri menyampaikan di depan rapat paripurna.
Menyampaikan di depan rapat paripurna komisi ya, di pandangan akhir pembahasan tingkat pertama.
Itu bukan pernyataan yang biasa biasa itu.
Kalau dari beberapa media yang kita baca begitu sebenarnya memang terkesan ada.
Kemauan memang dari pihak pemerintah untuk merevisi.
Tapi ini menjadi pertanyaan menarik begitu Pak Yandri.
Apakah kemudian kalau memang ada niatan di awal juga sekarang ini untuk kemudian merevisi?
Nah, Perpu waktu itu dilahirkan untuk apa?
Apakah kemudian dugaan publik ini jadi benar?
Oh, ini hanya ditujukan ke satu dua ormas saja kemudian.
Ya, saya bilang tadi Mas Indra.
Sekarang pemerintah sadar Perpu ini bermasalah.
Demokrat sadar bermasalah.
P3 sadar bermasalah.
PKB sadar bermasalah.
Dan semua pakar hukum tata negara dan pidana yang kami undang semuanya menolak misalkan.
Kemudian ormas tadi yang disebutkan Pak Pandi.
Bukan hanya Muhammadiyah, ada Al-Walsiyah, ada Persis, ada Matul Anwar, ada Persatuan Umat Islam, ada Ahlus Sunnah wal Jamaah di Jawa Timur dan Banten.
Tadi banyak sekali.
Dan mayoritas mereka menolak.
Nah, oleh karena itu saya bilang tadi yang lebih safety sebenarnya tolak Perpu ini.
Tapi sudahlah, ini sudah menjadi keputusan politik hari ini di DPR.
Tinggal ya kita, saya setuju dengan Pak Pandi, kita.
PAN juga siap untuk bersama-sama Demokrat segera mungkin ini kita revisi sebagai bentuk tanggung jawab kita kepada publik ya.
Apalagi tadi sudah di-announce secara langsung oleh Mendagri dan fraksi-fraksi juga kami dengar di forum lobby tadi.
Nah, di samping itu mungkin bagi rakyat atau elemen masyarakat yang merasakan ketika Perpu ini dijadikan undang-undang bermasalah.
Maka ada satu pintu lagi yang bisa dilakukan, yaitu.
Judicial review kepada Mahkamah Konstitusi.
Nah, dalam tata cara pembuatan undang-undang ada namanya kumulatif terbuka.
Jadi ketika misalkan gugatan itu dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi terhadap pasal-pasal yang bermasalah tadi.
Maka MK harapan kita mengabulkan gugatan itu ya mau tidak mau pembuat undang-undang DPR dan pemerintah harus mengakomodir putusan Mahkamah Konstitusi yang sifatnya final dan mengikat itu.
Jadi kita berharap betul Mas Indra, Perpu ini bukan harga mentah seperti ini.
Tidak apa namanya berlaku sepanjang masa.

Seperti pasal-pasal yang tercantum dalam Perpu yang sudah menjadi undang-undang.
Sekali lagi PAN sungguh khawatir kalau itu dipertahankan.
Seperti kata Bung Refli tadi, Soekarno pernah mengeluarkan undang-undang subversif.
Justru undang-undang itu senjata makan tuan.
Karena Perpu itu apa, undang-undang subversif itu dijadikan Soeharto untuk menangkap Soekarno sendiri dan kawan-kawannya.
Jangan sampai nanti rejim berganti, Mendagrinya berganti, tafsirnya berganti.
Ya, bisa jadi.
Kejadian sejarah itu akan terulang kembali.
Artinya rejim sekarang yang berkuasa, ketika tidak berkuasa mungkin politik balas dendam akan terjadi.
Nah itu PAN tidak mau terjadi seperti itu.
Oleh karena itu, mari Pak Fandi dan kawan-kawan, PAN juga siap kalau dalam waktu dekat kita duduk bersama.
Merumuskan naskah akademika dan jadwal kita masukkan dalam prolegnas supaya ini segera saja kita revisi.
Baik, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ini menarik tadi Bang Yandri sebelum kita break memberikan apa namanya semacam informasi kepada masyarakat yang posisinya mungkin.

Karena itu putusan MK kan demikian.
Nah, begitu undang-undangnya sudah ada nomornya.
Maka kelompok yang sama bisa mengajukan lagi permohonan yang sama.
Tinggal diganti saja.
Dari Perpu ke undang-undang nomor sekian.
Tetapi proses pemeriksaannya diulang lagi.
Jadi yang tadi pemeriksaan ahli dan saksi.
Mulai dari awal lagi lah intinya berarti ya.
Walaupun barangkali sama MK formalitas saja.
Karena substansi kan sudah disampaikan.
Mungkin ahli cuma sekedar dihadirkan.
Atau kemudian keterangan tertulisnya ditambahkan.
Untuk memenuhi formalitas itu. Toh.
Sebenarnya tanpa sidang lagi kan MK kan sudah punya pendapat.
Hal seperti ini mudah bagi MK dalam tanda kutip mudahnya.
Muda dari sisi keilmuan.
Tapi susah dari segi penyikapan.
Sekarang ini yang berhitung adalah antara rasionalitas.
Muda dari sisi keilmuan.
Tapi susah dalam bentuk penyikapan.
Walaupun kita berharap MK tidak melihat ini dari sisi realitas politik.
Tapi realitas politik kan selalu berpengaruh terhadap putusan MK.
Padahal saya mengatakan ya.
Kalau tidak ada.
Realitas politik pembelahan seperti ini.
Mudah sekali diputuskan.
Ini Perpu sudah pasti tidak kompatibel dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Karena hilangnya peradilan tadi.
Karena dia menghilangkan sendi sendi yang paling dasar dalam undang-undang dasar kita adalah.
Rule of law, yaitu negara hukum.
Jadi prinsip negara hukum itu orang tidak boleh ada penghukuman tanpa pengadilan.
Termasuk menghukum sebuah ormas di mana freedom of association itu dijamin dalam konstitusi.
Tetapi penghukuman tanpa melalui due process of law.
Nah, itu fatal dari sisi negara hukum.
Cuma sekali lagi kan, di tengah irasionalitas menjelaskan seperti ini terlalu mewah jadinya.
Di tengah irasionalitas menjelaskan hal yang seharusnya sederhana ini menjadi terlalu mewah ya.
Tapi kenyataannya seperti itu masalahnya bang.
Saya ingin izinkan saya untuk melepaskan yang terjadi hari ini.
Katakanlah itu belum dijadikan undang-undang.
Kemudian Perpu ini tidak ada masalah.
Politik yang mengiringinya ya.
Katakanlah Perpu ini kemudian diuji materi ke MK dan berjalan kan waktu itu kan.
Lalu kemudian katakanlah MK kemudian cepat juga putusannya.
Hanya melihat sisi keilmuan saja, tidak ada realitas politik.
Misalnya mengatakan perpu ini inkonstitusional begitu.
Misalnya ini kan kita bicara misalnya.
Apakah itu ormas yang sudah dibubarkan itu bisa kembali tidak menjadi tidak bubar begitu?
Artinya maksudnya berlaku surut.
Jadi ada dua aliran pemikiran ya.
Pemikiran yang pertama adalah tidak otomatis.
Dan ini termasuk pemikiran yang banyak dianut oleh orang hukum tata negara.
Jadi walaupun perpunya dikatakanlah dibatalkan.
Maka tidak otomatis yang dibubarkan itu hidup kembali.
Jadi hidupnya itu tergantung pengadilan tata usaha negara.
Nah, pendapat kedua mengatakan tidak.
Jadi keputusan Menkumham tadi batal demi hukum, null and void.
Karena dasar untuk membatalkan itu sudah tidak ada lagi.
Sehingga karena dia batal demi hukum, maka kemudian dia hidup lagi.
Nah, masalahnya adalah.
Biasanya sesuatu yang dianggap null and void, batal demi hukum ini.
Biasanya tidak bisa dijalankan.
Akhirnya tetap pengadilan juga yang akan memutuskan begitu.
Oke, baik. Intinya sekarang sudah.
MK dalam putusannya mengatakan hal itu.
Oke, baik. Tapi intinya sekarang.
Partai Perpu sudah disahkan menjadi undang-undang.
nanti kita akan lihat bersama kapan revisi ini akan berlaku
Ini begitu Pak ya, mungkin sebagai penutup singkat saja Pak Pandi.
Ya, di kesempatan masa sidang depan tentu.
Apa yang sudah kita miliki.
Fraksi-fraksi yang bersepakat dengan kita untuk mengajukan.
Dan tentu segera berkomunikasi dengan pemerintah di awal masa sidang depan.
Karena besok kan sudah habis masa sidang kita.
Kita lihat nanti seperti apa revisinya, apakah memang akan kembali.
Adanya ranah peradilan di sana dalam mekanisme pembubaran organisasi kemasyarakatan.
Kita nantikan saja bersama.
Semoga fraksi-fraksi yang menerima dengan kesepakatan ini.
Dan juga termasuk menolak terus menagih kapan revisi terhadap undang-undang ormas.
Baru seakan ini akan terjadi.
Terima kasih saya ucapkan sekali lagi Bang Yandri Susanto, terima kasih.
Pak Fandi terima kasih dan Bang Refli terima kasih atas ulasannya malam hari ini.